Manik sudah meminta maaf. Tolong maafkanlah dia.
Jangan perpanjang semua ini, Ibunda tidak mau kalian saling membenci. Kenapa Ibunda masih saja membela Ibunda Ratu Kentring Manik?
Padahal Ibunda tahu apa yang dilakukan Ibunda Ratu Kentring Manik itu sudah sangat keterlaluan, Ibunda.
Kalau kita meninjau kembali.
Seperti kita dulu.
Aku juga, Rai.
Tetapi terlebih dahulu.
Kita harus meminta izin pada ayahanda.
Kalau begitu kita temui Ayahanda.
Putriku Rara Santang.
Ibunda mohon maafkan Ibunda.
Ibunda tidak bermaksud menyakitimu.
Ibu.
Tempat ini sangat sepi.
Kitab Brajamusti itu.
Bodoh itu menyimpan kitab Brajamusti.
Kitab ini sudah.
Ada di tanganku.
Orang-orang yang telah
Akan aku habisi.

Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.

Manik sudah meminta maaf. Tolong maafkanlah.
Perpanjang semua ini, Ibunda tidak mau kalian saling membenci.
Kenapa Ibunda masih saja membela Ibunda Ratu Kentering?
Dilakukan Ibunda Ratu Kentring Manik itu sudah sangat keterlaluan, Ibunda. Apakah Ibunda tidak
Tapi aku tidak, Ibunda. Aku tidak akan memaafkannya. Rai, turunkan suaramu, Rai. Tidak sopan berbicara seperti

Aku yang melihat ibunda menjadi sasaran fitnah.
Bertengkar. Teruslah, supaya kalian terpecah belah sehingga akan lupa dengan hukuman Raka Amuk Marugul.
Dari pergeseran tulang dan sendi yang dialami oleh Raden Surawisesa.
Paman pastikan itu akibat dari pukulan jurus bajing kiri.
Penjarakan Syekh Nurjati.
Sendika Gusti.
Racun ular dumung raja.
Yang melukai Bunda Ratu Kentring Manik.
Itu pun sama, Ibunda.
Yang memiliki botol racun itu tidak lain adalah Ibunda Ratu Kentring Manik.
Bukti, putriku. Aku.
Raka cukup memberikan racun ini.
Botol racun itu diletakkan di kamarku.
Setelah Ibunda Ratu Ketering Manik meminumnya sendiri.
Mereka sengaja melakukan itu semua.
Untuk memfitnahku, Ibunda.
Seakan-akan akulah yang menaruh racun itu ke dalam minuman ibunda.
Ibunda Ratu Kentering Manik.
Rara Santang sudah tahu.
Pantas saja dia sangat ingin menuntutku di persidangan istana.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kalau sampai Kanda Prabu tahu semuanya.
Aku bisa mendapatkan hukuman berat.
Malah mungkin hukuman mati.
Aku harus melakukan sesuatu.